Pemirsa, kini kita ke Jawa Timur.
Di mana prosesi pemakaman seorang nenek di Mojokerto, Jawa Timur.
Jadi viral di media sosial.
Karena untuk mencapai lokasi pemakaman,
Warga pembawa keranda jenazah harus melompati tembok pagar setinggi 2 meter.
Hal itu terpaksa dilakukan setelah perangkat desa setempat menutup akses jalan dengan tembok.
Adegan keranda berisi jenazah seorang nenek yang melewati pagar setinggi 2 meter ini.
Jadi viral di media sosial.
Peristiwa terjadi di Desa Kalikatir, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, hari Senin lalu.
Menurut salah satu anak almarhumah,
Upaya membawa keranda melompati pagar terpaksa dilakukan karena ketiadaan akses jalan.
Terpaksa, Mas, mau dilewatkan sebelah rumah, ndak muat.
Dilewatkan mana lagi? Jalannya cuma satu itu sama ini.
Sebenarnya jalan yang itu yang utama dari dulu.
Lah sama pamong sudah ditutup, mau gimana lagi?
Orang meninggal, masa diinepkan, Mas?
Warga setempat menyebut akses ke rumah mendiang Nenek Sutinah
Ditutup tembok pasca sengketa warga dan perangkat desa setempat.
Menurut warga, perangkat desa sengaja menembok akses jalan.
Karena warga menolak mencabut laporan kepolisian.
Atas perusahaan yang diduga menambang batu kali dan pasir.
Asal mulanya pagar tembok itu nggak kayak gitu.
Asal mulanya itu untuk pelengsengan.
BPD kami bilang katanya mau ada pelengsengan di pinggir sungai itu. Yang
Supaya tanah lapangan tidak larut kena air sungai yang banjir itu.
Tiba-tiba kok berubah.
Plengsengan itu tidak ada, tapi pondasi yang ada.
Pondasi keliling menutup rumah kami.
Namun Kepala Desa Kalikatir, Kusnadi,
Kusnadi menyebut tembok dibangun atas kesepakatan dengan warga.
Dengan dalih memagar lapangan desa agar tidak rusak.
Dibuka.
Wah, kalau itu enggak ada kaitannya.
tidak ada kaitannya
Artinya dendam pribadi, dendam dari perangkat atau apa yang dilaporkan ke Polda itu.
enggak ada kaitannya
Tidak ada.
Keluarga mendiang Sutinah berharap pihak perangkat desa
Segera membongkar tembok pemagar lapangan atau membuat pintu pagar.
Sehingga mereka bisa kembali beraktivitas secara normal.